Dan telah menyebabkan ibu kamu celaka.
Om mohon, mulai sekarang jangan tinggalkan Mika.
Dan teruslah mencintai Mika.
Kayaknya Gio gak bisa maafin perbuatan.
Kenapa Om? Kenapa Om tega melakukan ini semua?
Apa salah mama sama Om?
Apa harusnya Om Ahmad terancam seperti ini?
Hanya gara-gara obsesi.
Om untuk misahin aku sama Mika.

Sebagai orang tua.
Kecelakaan yang Mama alami bukan karena
Tapi Mama terpleset karena kesalahan Mama sendiri. Jangan marah sama Om.

Hubungan kita. Padahal kamu tahu sendiri.
Kalau bukan karena mama atau papa aku.
Justru saat ini aku mau ngomong sama kamu.
Kalau ada di antara kita yang berbuat salah.
Maka aku yang akan meminta maaf lebih dulu.
Maafin sikap aku yang tadi ya.
Keindahan di dunia ini.
Tidak sebanding nilainya dengan cinta yang keluar dari hati yang paling dalam.
Gak bisa membohongi perasaan aku sama kamu.
Aku benar-benar cinta sama kamu, Mika.
Kamu gak yakin sama
Keyakinan aku udah ada.
Sejak pertama kali ketemu sama kamu.
Aku juga sayang sama kamu.
Aku mau selamanya cinta sama kamu.
Aku juga mau selamanya cinta sama kamu.